Pak Amir, Bu Sitinya pergi sama Farida. Ini kuncinya dititip ke saya. Dia bilang dia nggak mau tinggal.
Rumah ini lagi, Pak. Apa? Dia bilang begitu sama Ibu? Ya, permisi, Pak. Ya. Berani-beraninya dia pergi nggak pamit sama aku. Kurang ajar banget ya, Mas.
Dia jadi seorang istri. Nggak seharusnya dia kayak gini, Mas. Ini sama aja dia nggak hormatin kamu. Ya, biar aja. Aku mau lihat.
Seberapa kuat dia hidup tanpa aku. Gimana kalau kita jual aja rumah ini, Mas?
Biar dia nggak bisa balik lagi ke sini. Toh juga nggak ada yang ninggalin. Saya cuma nyusahin. Ida nggak mau lagi tinggal di sini, Bu. Bapak jahat. Selamat siang. Iya, selamat siang. Saya Pak Amir mau ambil mobil saya yang saya beli. Iya, oke. Saya semuanya sudah siapkan, Pak, surat-suratnya. Ini pegang dulu. Ini semuanya sudah saya siapkan, tinggal kuncinya ya, Pak ya. Ini dia kunci mobilnya. Dan ini buku kwitansinya. Mas, Mona rasanya
Sabaran deh. Pengen cepet bawa mobil ini jalan-jalan. Iya. Gimana?
Kalau kita ke rumah istri Mas? Hah, jangan gila kamu, Mas. Yang ada malah Mona dimaki-maki sama istri kamu. Kamu tenang aja. Mas jamin istri Mas.
Nggak akan berbuat macam-macam sama kamu. Nggak mau, ah, Mona takut. Ayo dong. Mas ngerasa sekarang ini sudah waktu yang tepat kok.
Mas memperkenalkan kamu sama istri Mas dan juga anak Mas, Farida. Ayo dong. Ya udah deh. Kalau nggak ada bapak, yang nyari uang siapa, Bu? Ya ibu dong, sayang. Ibu mau dagang gorengan lagi? Kalau dagang gorengan aja nggak akan cukup. Ibu mau nyuciin baju tetangga. Ibu mau nyuciin baju tetangga? Kalau ibu nyuciin baju tetangga, Ida jadi sedih. Nggak apa-apa kok, sayang. Ibu akan melakukan
Saja supaya kamu bisa terus sekolah ya. Ida janji, Bu, Ida akan jadi anak yang pintar. Kalau Ida sukses, Ibu nggak perlu lagi nyuciin baju tetangga. Ibu yakin.
Satu hari nanti kamu pasti akan sukses. Dan ibu nggak sabar untuk menanti hari-hari itu. Ya. Ida sayang ibu. Ibu juga sayang banget sama Ida. Siti. Siti. Siti. Siti. Mana sih dia? Pak Amir, Bu Sitinya pergi.
Sama Farida. Ini kuncinya dititip ke saya. Dia bilang dia nggak mau tinggal.
Di rumah ini lagi, Pak. Apa? Dia bilang begitu sama ibu? Iya, permisi, Pak. Ya. Berani-berani.
Dia pergi nggak pamit sama aku. Kurang ajar banget ya Mas dia jadi seorang istri. Nggak seharusnya.
Dia kayak gini, Mas. Ini sama aja dia nggak hormatin kamu. Ya, biar aja. Aku mau lihat.
Seberapa kuat dia hidup tanpa aku. Gimana kalau kita jual aja rumah ini, Mas?
Biar dia nggak bisa balik lagi ke sini. Toh juga nggak.
Ada yang ninggalin. Ya, ya. Benar juga. Kamu atur aja ya. Oke. Ayo. Ya Allah, hamba mohon, ampunilah.
Segala dosa suami hamba. Berilah kesempatan untuknya bertobat.
Sehingga dia bisa kembali ke jalan yang benar. Jalan yang diridhoi olehmu, ya Allah. Bu, Bu. Mana pembayaran cicilannya? Loh, saya kan
Sudah melunasi hutang-hutang saya, Pak, sebulan yang lalu. Bukti pembayarannya masih ada kok. Ah, saya nggak merasa pernah menerima uang dari Ibu. Wah, kalau itu saya nggak tahu, Pak. Saya sudah bayar.
Sama Bobby, tangan kanannya Bapak. Kalau saya tidak segera melunasi hutang-hutang saya dalam waktu sebulan, barang-barang saya
Nanti akan disita, Pak. Tapi saya nggak pernah menyuruh Bobby untuk melakukan semua itu. Kalau begitu, Bapak tanya aja.
Langsung sama Bobby. Pokoknya saya sudah melunasi hutang-hutang saya, Pak. Ya, Pak Bayu. Mau pinjam uang?
Lagi. Pinjaman kemarin saja belum lunas. Apa? Bapak sudah bayar sama Bobby bulan lalu?
Teganya Bobby menipuku. Padahal selama ini aku begitu percaya sama dia.
Aku harus bikin perhitungan sama dia.
Sekarang kamu ingin merebut istriku.
Gue gak ngerebut. Gue cuma mengambil apa yang gue milikin.
Mona itu pacar gua. Selama ini.
Dia gue suruh untuk deketin lo.
Apa? Ini nggak benar kan? Mona, ini nggak benar kan?
Yang dikatain Mas Bobi benar. Selama ini Mona cuma nipu Mas Amir.
Kamu benar-benar gak punya perasaan. Setelah semuanya aku berikan untuk kamu, bahkan aku tinggalkan keluarga.
Untuk kamu. Jadi ini balasannya.
Salah sendiri jadi laki-laki bego banget. Gampang banget dibohongin.
Rumah ini. Pergi! Gak salah. Apa Mas Emir lupa? Rumah, mobil, dan semua aset kekayaan yang Mas beli itu atas nama Mona.